Marah marah lagi sama aku.
Saya bener-bener minta maaf.
Saya janji saya nggak akan datang lagi ke rumah sakit.
Dengar ya, saya akan berjuang.
Untuk menghidupkan istri saya kembali.
Jadi kamu jangan macam-macam.
Dan jangan meracuni pikiran mertua saya lagi.
Aduh, sana keluarnya.
Aduh, ini hantu bener-bener nyusahin banget sih.
Dia enak gak kelihatan.
Kamu kenapa gak mau makan sih?
Nanti kalau Arsila sakit semua pada sedih.
Bibi juga ikut sedih.
Burung kakak tua.
Hinggap di jendela.
Arsyila sayang, diem ya.
Biar Arsila tetap sehat.
Sayangnya anak ini gak bisa mendengar suara aku.
Apalagi merasakan sentuhan aku.
Aku ini gak berguna banget.
Untuk diamin anak kecil yang cantik.
Kayaknya dia ingin sekali menyentuh dan mengajak bicara bayi itu.
Tapi dia nggak bisa.
Kita sempat pas-pasan pas di depan pintu masuk.
Saya tadi lihat tamunya Tuan kan?
Enggak, tadi pas begitu saya mau pulang.
Saya dengar ada suara kayak tangisan.
Makanya saya samperin ke sini.
Nggak taunya ada yang lagi nangis.
Dia rewel ndak mau makan.
Om Bima gendong mau ya? Sini.
Arsila sama Om yuk.
Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh.
Ya, anak cantik masih nangis.
Ciluk. Ciluk.
Ayu, kamu begitu cantik dan keibuan.
Aku jadi pengen tahu sebenarnya kamu ini siapa.
Dan aku jadi pengen kenal perempuan ini lebih dalam.
Tuh kan, kalau nggak nangis kan.
Cantik Arsilanya ya.
Om Bima mau pulang.
Aduh, terima kasih banyak loh.
Ya kalau gitu saya pamit ya.
Baru kali ini seumur umur.
Ada yang bilang kalau bibi ini ayu.
Saya nggak tahu kalau Mas Raja nggak suka saya datang ke rumah sakit.
Sama sekali gak suka.
Kamu meracuni pikiran mertua saya untuk melepas semua peralatan medis istri saya.
Raja, kamu tenang ya.
Dia mencampuri urusan keluarga kita, Ma.
Saya nggak ada maksud apa-apa, Mas.
Saya cuma mau bantu Tante Citra, nggak lebih.
Kamu bilang kamu bantu.
Justru kamu mau membunuh istri saya.
kamu bantu aku
kamu harus bantu aku
Gimana sih nih? Sia-sia dong aku pindah ke sini. Raja juga malah marah-marah lagi sama.
Aku. Chelsea, Chelsea, maaf ya, Raja lagi emosi. Saya benar-benar minta maaf. Tolong maafin saya, Mas. Saya
Janji saya nggak akan datang lagi ke rumah sakit. Dengar ya, saya akan berjuang untuk menghidupkan istri saya.
Kembali. Jadi kamu jangan macam-macam dan jangan meracuni pikiran mertua saya lagi.
Saya akan berjuang untuk menghidupkan istri saya kembali.
Jadi kamu jangan macam-macam dan jangan meracuni pikiran mertua saya lagi.
Raja. Udah, jangan ribut-ribut. Raja dia nggak salah. Dia cuma mau coba bantu kita aja. Lebih.
Baik sekarang kita pulang karena dia tetangga baru kita di sini, jadi kita nggak enak ribut sama tetangga.
Baru. Ya, ayo kita pulang. Justru karena dia tetangga baru, Pak. Harusnya dia bisa bawa diri, nggak usah kepo dan nggak
Usah ikut campur urusan orang.
Sabar ya, Tante minta maaf. Kalau nggak keberatan, boleh Tante masuk, kita ngobrol di dalam aja.
Chelsea, tante minta maaf ya. Tante juga nggak nyangka kalau Raja bakal semarah.
Itu sama kamu.
Gak apa-apa, Tante.
Aku ngerti kok, mungkin Mas Raja emang cuma lagi emosi aja.
Itu mungkin Raja.
Biar tante yang buka ya.
Saya pikir Chelsea sendiri, ternyata ada tamu ya.
Mami kenalin ini Tante Citra, tetangga di sekitar sini.
Bu, saya Citra.
Ya, semoga ke depannya kita bisa jadi tetangga yang baik.
Dan saling.
Ya udah saya permisi.
Tante permisi dulu ya, Chelsea.
Kamu tuh kenapa sih?
Kamu tuh sadar gak sih, Chels? Hah?
Rumah kontrakan kamu belum habis, kamu enak-enakan pindah di sini. Hah?
Buang-buang duit tau gak?
Udah sih Mi, tenang aja.
Enak ya kamu bilang tenang aja. What is
Papi juga masih banyak kan?
Warisan papi kamu bilang masih banyak.
Ya kalau gitu pas dong.
Aku ngelakuin semua ini juga demi masa depan kita.
Kamu buang-buang duit terus kamu bilang buat masa depan.
Gak jelas banget sih kamu.
Gini aku jelasin ya.
Menantunya Tante Citra yang tadi datang ke rumah.
Itu orang kaya, Mi.
Kaya banget, tajir melintir.
Udah gitu ganteng.
Berarti maksud kamu duda?
Ini aku jelasin lagi ya, Mi.
Istrinya si cowok itu alias anaknya Tante Citra itu lagi koma.
Bentar lagi juga.
Sampai jumpa lagi.